Mbak Rona kenapa?
Ndoro, saya kok belum dikasih tugas.
Oh, oke. Nanti Mbok Rono berdiri di depan pintu.
Kalau ada tamu mempersiap.
Silakan, yang sopan gitu ya.
Wah, mobilnya temennya juragan tuh. Aduh.
Yang ditungguin siapa, yang datang siapa?
Jangan lupa.
Nanti malam kita bikin dinner spesial.
tapi kan bu pik kampus dulu biar
Tapi pastikan Cindy sama keluarganya.
Tin, jangan dibuka tutup, buka tutup, kulkasnya nanti rusak.
Kalau mau dibuka, buka aja. Kalau mau ditutup, tutup aja ya.
Mbak, tolong masukin di kulkas ya. Centini mau ngupas ubi.
Kasih ke Den.
Buat apaan, Bo?
Buat Mbok aja ya. Jangan diminum.
Tuh kan, dan Bobby nggak mau. Gimana sih Centini?
Orang mau ke kampus kok dikasih kecap.
Mana dia nih si Bidin, ditungguin kagak lewat-lewat dia.
Sampai nggak mau minta maaf, gua balikin gerobak sayurnya nih.
Oke, semua kalian siap untuk latihan?
Centini, siap untuk latihan?
Wih, udah pada ngumpul nih.
Upi kampus dulu ya, Pi.
Kamu datang ke restoran langganan kita, pesen seperti biasanya.
Kasih tahu ya, jangan sampai telat nganternya, oke?
Oke, yuk sekarang kita latihan gladi bersihnya. Oke, yuk.
Mbok Rono kenapa?
Ndoro, saya kok belum dikasih tugas.
Oh, oke. Nanti Mbok Rono berdiri di depan pintu.
Kalau ada tamu mempersiap. Monggo.
Wah, mobilnya temennya juragan tuh.
Aduh. Yang ditungguin siapa? Yang datang siapa?
Iya. Aduh, bapak-bapak, maaf nih, nggak denger lagi asik nelpon.
Ada sih. Tapi kayaknya dia lagi sibuk.
Mendingan besok-besok aja deh bapak-bapak datang lagi sini.
Kenapa harus besok? Hah? Kan sekarang kita udah datang.
Lu birokrasi banget lu. Masa mau ketemu teman sendiri aja susah?
Suruh nunggu. Kenapa?
Ya udah. Saya bilangin dulu ya. Bapak-bapak tunggu ke sini aja ya.
Jangan ke mana-mana. Diem di sini ya.
Itu temen juragan datang lagi yang berdua itu.
Kayaknya itu tuh kan, bener.
Waduh, kacau. Waduh, acara latihan kita bisa kacau banget.
Aduh, aduh. Kalian sekarang bubar. Bubar, latihan gladi bersihnya kita tunda.
Nanti kita latih lagi. Sekarang kalian masuk, jangan keluar-keluar.
Ini Mas Susilo katanya sibuk.
Ntar dulu. Tadi itu siapa?
Itu tadi.
Kecuali Centini nggak ada siapa-siapa.
Aduh, Pak Bos, maaf nih. Kan tugas kita jagain Pak Bos terus menerus.
Bener bener Pak Bos.
Oh iya. Enggak gini, Dede Dede ini mau nggak kenalan sama kita kita?
Boleh.
Kalau mau kenalan, nama saya Mala. Kalau saya Vita.
Sus, aduh, kenapa sih baru ngasih tahu sekarang?
Kasih tahu dong kalau ada yang kayak gini.
Iya nih Mas Susilo nih udah punya satu, masih mau nambah aja.
Mas, jangan serakah bagi-bagi sama kita.
Ya sus, paling tidak ngasih tahu lah dari mana asalnya orang-orang kayak ginian nih.
Benar dia, Mas. Bisa.
Eh, kalian ngapain sih pagi-pagi ke sini? Gak pakai telepon lagi?
Namanya kangen sama teman.
Kebetulan gini, nanti malam ada acara kecil-kecilan ulang tahun istri.
Jadi kalian datang ya.
Nanti malam ada juga.
Mereka tinggal di sini.
Ya udah kalau gitu nanti malam kita datang, Mas.
Datang, datang, datang. Aku juga datang.
Sorry, adik ya. Jadi sorry, saya harus nyiapin semuanya latihannya ini.
Jadi saya tinggal-tinggal ya.
Nggak masalah, nggak masalah. Ya udah kita pulang aja. Kita nggak akan ganggu.
Yang penting nanti malam kita datang. Oke.
Kenapa sih diem-diem aja?
Udah permisi dulu ya, Sus.
Iya, kasih tahu deh, Sus.
Santai dulu ah, masa kerja.
Pada ke sini lagi. Kayaknya mau bikin rusuh nih.
Kata bos lu dua cewek yang ada di dalam lu yang bawa.
Yang datang ini kan lu. Iya kan?
Bener gak?
Gue mau tuh.
Tapi satu aja.
Dasar bapak-bapak mata keranjang.
Tapi kayaknya gue bisnisin enak juga nih.
Jawab dong kalau ditanya.
Bapak-bapak minat nih?
Itu ukuran kita kita tuh.
Selera kita tuh. Ya.
Yang kayak gitu mau tuh.
Tapi maaf nih, ada inden ini.
Ya terserah Bapak.
Kalau mau syukur, nggak mau ya cari aja sendiri deh.

Ribu, mahal amat loh.
Gak kemahalan tuh.
Aja 100, 101 orang.
Nanti kalau tiba-tiba memuaskan, baru indenya kita tambahin lagi.
Iya, boleh, boleh tuh, boleh.
Siapa tahu jadi langganan.
Lebih gede dikit dari itu juga nggak apa-apa.
Ntar saya pesen langsung dari pabrik ya.
Itu maksud saya.
Bukan, bukan mobil.
Kan orang pesennya.
Pak, saya pulangin aja deh, Pak.
apa apa pesannya sendiri
Cari deh, saya malas, Pak.
Siapa Pak Denny?
Ntar dulu.
Jadi ya? Jadi nih.
Video ikrar yang kemarin kamu masih simpen nggak? Aku
Aku mau minta kirimin dong.
Tapi yang lengkap ya filenya, ada nggak?
Kayaknya ada sih yang lengkap di laptop aku.
Tapi kamu yakin masih ada yang lengkap?
Soalnya aku buat dokumentasi aku nih.
Buat simpen-simpen aja sih, nggak buat apa-apa.
Kayaknya sih ada.
Nanti malam kamu wajib datang ke rumah.
Soalnya Mami kan ulang tahun.
Jadi kita mau ngadain dinner.
Papa mama kamu juga harus datang.
di rumah sona